Sejumlah harga bahan pokok seperti cabai keriting merah, cabai rawit, bawang, dan telur naik pada awal bulan Juni ini.
Kenaikan harga bahan pokok disebabkan oleh sejumlah faktor baik dari situasi global ataupun di dalam negeri yang membuat rantai pasok terganggu.
Memasuki bulan Juni 2022, kita disambut dengan naiknya harga sejumlah bahan pokok.
Berdasarkan pantauan di Pusat Informasi Harga Pangan Strategis untuk wilayah DKI Jakarta.
Salah satu bahan pokok yang naik cukup drastis adalah cabai merah keriting ini naik Rp1.650 menjadi Rp59.150.
Lantas bagaimana pantauan real di pasar tradisional? Saya sudah berada di Pasar Slipi, Jakarta Barat bersama dengan Ibu Sri.
Salah satu pedagang sayur mayur di sini.
Bu, kabarnya cabai pada naik harganya ya, Bu?
Naik semua, Pak. Cabai rawit, cabai-cabai naik semua.
Cabai rawit merah berapa, Bu?
Merah yang ini 80.
Rawit hijau 60.
Cabai keriting 60.
Bawang merah 60.
Selain cabai dan bawang, harga telur ayam juga naik hingga mencapai Rp30.000 per kilogram.
Padahal pekan lalu masih berkisar
Rp25 sampai Rp26.000 per kilogramnya.